Pelaku penyiraman air keras terhadap penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan.
Akhirnya ditangkap di Cimanggis, Depok, Jawa Barat pada 26 Desember 2019.
Pelaku berinisial RM dan RB itu tercatat sebagai anggota aktif Polri.
Penangkapan kedua pelaku itu merupakan serangkaian panjang perjalanan kasus penyiraman Novel Baswedan.
Sejak April 2017.
Namun demikian, penangkapan kedua pelaku itu dinilai memiliki sejumlah kejanggalan.
Tim advokasi Novel Baswedan Muhammad Isnur menilai adanya perbedaan informasi mengenai kedua pelaku yang ditangkap atau menyerahkan diri. Bilang, kita udah tahu, udah banyak kasusnya, udah banyak kejadiannya, dan Pak Jokowi sampai ngasih kira-kira ada hal-hal di luar justisi yang kita kemudian bertanya gini, ada
Terus siang hari Pak Kabareskrim bilang ditangkap.
Di Cimanggis Depok. Ditangkap.
Ada yang bilang juga diamankan.
Pertanyaannya ini menyerahkan diri, ditangkap atau diamankan yang mana?
Publik ini bertanya-tanya.
Yang kedua, kok bisa ada di luar institusi kepolisian lebih tahu dulu?
Bahkan sorenya dia buat rilis yang mengungkapkan motif bahwa ini adalah dendam pribadi.
Ini adalah hal-hal yang kita pikir apakah dia mendampingi.
Proses BAP.
Kok tahu hal-hal yang levelnya penyidikan?
Atau jangan-jangan emang ada share informasi di sana?
Malamnya langsung naik tagar info mengaitkan Novel dengan kriminalisasi yang lama dekat dengan serang walet.
Udah ada aksi ribuan di depan kejaksaan.
Ini ada apa?
Dalam waktu yang sangat singkat, 4 hari sudah begitu banyak informasi.
Bahkan di 25, 2 hari sebelum 27, Pak Hendro Priyono bikin pernyataan.
Ada kemajuan baru di kepolisian.
Dan dalam waktu hitungan hari akan ditangkap.
Ini Pak Hendro Priyono siapanya kepolisian?
Jadi kita bertanya-tanya kok bukan korban yang lebih dulu tahu.
Bukan pelapor yang lebih dulu tahu.
Tapi ada orang-orang lain yang lebih dulu tahu dan seolah ini bagian utuh dari rangkaian cerita itu.
Jadi kita menerka-nerka gitu.
Di samping lamanya proses ya.
Pak Novel sudah pada titik bahkan yakin ini nggak diungkap gitu.
Sedangkan Direktur Eksekutif Lemkapi, Edi Hasibuan mengatakan,
Proses hukum tidak bisa dipastikan waktunya.
Karena harus membutuhkan bukti dan fakta yang cukup dimiliki kepolisian.
Saja. Ini adalah masalah proses hukum.
Proses hukum tidak bisa dipaksakan kapan.
Semakin buktinya cukup, semakin faktanya di lapangan cukup dimiliki oleh polisi.
Ini akan cepat terungkap.
Apakah karena ini berkaitan dengan polisi aktif?
Artinya polisi kemudian ragu-ragu untuk menetapkan mereka sebagai tersangka.
Saya kira tidak juga ya.
Karena kenapa? Ini kan masalah proses hukumnya.
Ini masalah hukum.
Tidak bisa kita paksakan.
Walaupun misalnya oknum tadi melakukan.
Kalau tidak ada bukti.
Tidak bisa kita.
Menyatakan dia sebagai tersangka. Oke.
Sementara penyidik senior KPK Novel Baswedan menilai.
Apalagi dia oknum dari istri tertentu kan. Alasan penyerangan terhadap dirinya karena dendam pribadi itu tidaklah logis. Nah, ini menarik sekali kan. Masa
Karena yang pertama alasan yang dipakai itu jelas nggak masuk akal.
Karena proses penyerangan kepada saya itu.
Didahului oleh beberapa kejadian-kejadian sebelumnya.
Dan tentunya itu semua menjadi bagian yang menjadi satu rangkaian.
Jadi kalau dianggap itu perbuatan orang per orang, tidak mungkin.
Sangat logis.
Yang kedua, kita bisa lihat bahwa tim gabungan Polri pun mengatakan.
Ini kaitan dengan pekerjaan saya. Dari
Dari Komnas HAM mengatakan bahwa serangan ini suatu hal yang terorganisir dan sistematis.
Terus kok tiba-tiba ada cerita itu?
Sebelumnya, pada 11 April 2017, Novel Baswedan disiram air keras saat berjalan menuju kediamannya.
Setelah menunaikan ibadah sholat.
Subuh di Masjid Al-Ihsan, Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Akibat penyiraman air keras itu, kedua mata Novel terluka parah.
Novel sempat menjalani operasi mata di Singapura. Tim Liputan CNN Indonesia.